Terima kasih Anda masih bersama kami.
Badan Pusat Statistik merilis nilai ekspor Indonesia pada Mei 2022 mengalami penurunan secara bulanan.
Pada Mei 2022, nilai ekspor Indonesia hanya 21,51 miliar dolar Amerika Serikat.
Angka ini berkurang 21,29% dari bulan April 2022 yang mencapai 27,32 miliar dolar Amerika Serikat.
Penurunan nilai ekspor ini terjadi akibat penurunan kinerja ekspor non-migas.
Deputi Bidang Statistik Distribusi dan Jasa BPS, Setianto menyatakan,
Meski secara bulanan terjadi penurunan, kinerja ekspor Mei 2022 ini meningkat 27% secara tahunan.
Dan pada Mei 2021 lalu, nilai ekspor Indonesia hanya sebesar 16,93 miliar dolar Amerika Serikat.
Serikat. Penurunan. Kalau kita lihat nilainya ekspor Mei 2022 ini mencapai 21.
Kemudian meskipun mengalami penurunan month to month.
Peningkatan ini ekspor migas dikarenakan kenaikan nilai ekspor terutama untuk gas sebesar 20,31%.